September 2023 tersebut yang menjatuhkan pidana penjara oleh karena itu kepada terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Saifuddin. 7. Bahwa Majelis Hakim tingkat bawah telah salah dan keliru dalam memberikan putusan terkait tidak terdapat hal-hal yang meringankan pada pihak pembanding. Jakarta Selatan tanggal 7 September 2023. Mengadili sendiri. Satu, menyatakan bahwa terbanding tidak terbukti secara sah dan meyakinkan banding dalam memutus perkara ini di tingkat banding.
Sehingga putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan nomor 297 PIT B 2023 PN Jakarta Selatan tanggal 7 September 2023 tersebut harus dipertahankan dan dikuatkan.
Kita juga harus bisa melihat nanti, ya kami akan menggambarkan ya kepada Mahkamah Agung juga pada waktunya nanti bahwa sebenarnya hal yang dilakukan Mario ini salah ya.
Itu nggak ada yang bisa menyatakan bahwa dia benar gitu.
Cuman kami ingin didengar.
Kami ingin mendengar bagaimana hal itu bisa terjadi.
Itu yang akan kami sampaikan.
Dan kemudian ada hal lain juga masalah restitusi.
Orang itu hidup satu kali.
Sekarang belum tentu ya.
Satu orang itu bisa memperoleh uang 25 miliar dalam hidupnya.